Seperti apa bayangan Anda tentang seorang YouTuber?
Artis, pesohor, atau selebgram.
Mungkin hal biasa ya.
Bagaimana jika seorang YouTuber itu adalah seorang pemilik bengkel sepeda motor?
Ya, inilah Siswanto atau yang lebih akrab di telinga dengan panggilan Si Boen.
Live streaming di bengkel sepeda motornya di Desa Kasegeran, Kecamatan Cilongok, Banyumas ini.
Jadi konten andalan si Boen di channel YouTube-nya.
Konten Si Boen berisi seputar masalah sepeda motor hingga cara mengatasinya.
Siboen memproduksi kontennya hanya dengan bermodalkan ponsel.
Yang dibeli kredit dari uang gadai perhiasan istrinya.
Jatuh bangun ia alami sendiri hingga akhirnya menemukan celah peluang.
Dengan penghasilan ratusan juta rupiah sebagai YouTuber.
Bahkan penghasilan si Boen terus meningkat seiring dengan banyaknya subscriber di saluran YouTube-nya.
Siboen memiliki 10 channel atau saluran YouTube yang aktif.
Hingga memperoleh silver play button.
Sedangkan satu channel yakni Sibuan Channel telah memperoleh Golden Play Button dari YouTube.
Karena memiliki 1,2 juta subscribers.
Dari 10 channel YouTube-nya inilah, penghasilan si Buen ini telah mencapai ratusan juta rupiah per bulannya.
Hebatnya lagi, ketenaran si Boen sebagai YouTuber ini.
Tidak hanya dirinya sendiri, namun ditularkan kepada pemuda lain di desanya.
Puluhan pemuda sudah mengikuti jejak si Boen sebagai YouTuber.
Bahkan kini mereka telah memperoleh pendapatan rata-rata lebih dari 10 juta rupiah per bulannya.
Makin ramai malah makin bagus, banyak variasinya, dalam arti seperti itu. Meskipun memang tetap akan menyebabkan yang namanya tingkat persaingan.
Tapi itu kan manusianya lah.
Tapi kan kembali semua kepada kontennya masing-masing.
Karena yang terbaik tidak akan tersaingi.
Kesuksesan Sibuan menjadi jutawan YouTuber ini berdampak pada perekonomian desa.
Selain Desa Kasegeran lebih dikenal,
Juga menjadikan ekosistem YouTuber di desa ini semakin berkembang.
Harapan kami nantinya desa ini pendapatan aslinya desa ini menjadi meningkat gitu.
Sehingga dampaknya di masyarakat keberadaan Mas Ibun.
Ini bisa mengangkat derajat perekonomian di Desa Kasegeran.
Tentunya memanfaatkan teknologi informasi yang benar.
Bisa mengubah kehidupan baik secara ekonomi maupun sosial.
Kesuksesan Sibuen bisa dijadikan contoh untuk pemuda lainnya. Imam Ambarwoto, Banyumas, Jawa Tengah.